Invasi Rusia ke Ukraina ini sudah berlangsung 3 pekan dan dialog serta upaya damai ternyata masih belum tercapai.
Di media sosial, berbagai tagar terkait dengan perang ini atau invasi ini juga terus membanjiri lini masa, termasuk di Indonesia.
Kita akan bahas bersama dengan Dudi Rudianto, founder dari Evelo Big Data Analytics.
Dan juga Radityo Dharma Putra, dosen hubungan internasional Universitas Airlangga.
Selamat malam Mas Dudi dan juga Mas Radityo, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Ya, selamat malam, Mbak.
Baik, saya akan ke Mas Dudi terlebih dahulu.
Kita akan bahas soal data nih.
Dari data Evelo, sebenarnya bagaimana sih grafik percakapan di media sosial terkait dengan
Apa ya, sentimen-sentimen yang ditunjukkan oleh warganet membahas invasi Rusia ke Ukraina ini.
Terutama warganet plus 62 ya.
Ya, terima kasih Mbak.
Jadi kalau kita bicara data tentang perang Rusia Ukraina ini, kita jadi ingat tahun baru, Mbak.
Setiap pergantian tahun baru, publik itu pasti yang dinantikan adalah kembang api.
Nah, sama dengan perang, publik menantikan misil-misil yang berterbangan melalui tayangan-tayangan live streaming.
Terutama di YouTube ya.
Itu terjadi setelah hari pertama invasi Rusia ke Ukraina.
Perbincangan tentang rencana Rusia untuk masuk ke Ukraina itu tidak begitu ramai.
Jadi sangat flat, biasa, dan dianggap itu hanya saling gertak antara Amerika dengan Rusia.
Nah, di hari pertama kedua perang atau invasi Rusia tadi,
Itu apa namanya, publik Indonesia masih belum terlalu tertarik selain menonton misil-misil yang berterbangan.
Bahkan ada satu hal yang cukup unik, Mbak.
Di antara begitu banyak keyword yang dicari masyarakat Indonesia di Google.
Untuk mencari tahu tentang perang Rusia Ukraina.
Itu adalah ada satu keyword yang dicari adalah harga emas.
Jadi percaya atau tidak, di dalam minggu pertama perang Rusia Ukraina itu,
Publik Indonesia bahkan mencari tahu apakah dia perlu menjual emasnya atau membeli emas.
Karena menurut mereka harga emas pada saat awal-awal inflasi itu sangat fluktuatif.
Nah, keramaian apa namanya perang Rusia Ukraina ini memang terjadi justru setelah Presiden Rusia.
Ukraina, Zelensky itu mulai sering tampil di media.
Sebelumnya memang intensitas perhatiannya justru kepada misil-misil yang bertebaran.
Baik, tadi kan sudah dijelaskan bagaimana kemudian peaknya ya, Mas Dudi.
Berarti pembicaraan warganet plus 62 itu seperti apa dalam
Kondisi apa ketika membahas tentang invasi Rusia ke Ukraina.
Kita akan bicara soal sentimen ya.
Sentimennya seperti apa sih, Mas?
Apakah kemudian menunjukkan pro terhadap satu sisi, satu pihak?
Atau apa yang kemudian ditunjukkan warganet plus 62 ini?
Dan kalau boleh dijelaskan juga nih Mas.
Detail datanya ini yang dihimpun oleh Everlo itu dari mana dan sejak kapan sampai kapan?
Baik, jadi begini Mbak.
Tidak ada perang menghasilkan sentimen positif.
Bahkan kalau kita tanya emosi apa sih yang terbaca saat netizen Indonesia.
Menonton atau menyaksikan atau membaca berita tentang perang Rusia Ukraina.
Nah, itu tadi ada emosi joy atau enjoy gitu.
Nah, jadi dengan kata lain kalau sentimen sebenarnya ini mengarah ke negatif.
Tetapi Mbak, yang perlu diperhatikan adalah Zelensky itu di awal-awal terjadinya perang.
Itu tampil di media menggunakan kaos gitu.
Dan kemudian mengeluh bahwa.
Ukraina ditinggal oleh NATO dan Amerika Serikat.
Hasil pelacakan Evelo di seluruh media.
Baik tidak saja di Indonesia tetapi di dunia.
Ungkapan perasaan hati Zelensky ini kemudian memicu terjadi perubahan sentimen masyarakat global.
Yang tadinya menganggap bahwa ini sekedar invasi Rusia ke Ukraina.
Kemudian berubah menjadi ini perang antara Rusia melawan
Amerika dan NATO di belakang.
Sehingga dengan kata lain itu juga memicu tumbuhnya semacam dukungan publik Indonesia.
Terhadap Rusia manakala invasi dilakukan ke Ukraina.
Jadi justru Zelensky lah yang kemudian memicu kesadaran publik bahwa ini bukan perang antara Rusia dan Ukraina.
Ini perang kepentingan geopolitik antara Rusia melawan NATO.
Dan juga usaha Rusia untuk mengamankan kedaulatan wilayahnya.
Kira-kira begitu, Mbak.
Baik, silakan Mas.
Jadi pernyataan Zelensky itulah yang kemudian menyebabkan terjadi perubahan behavior masyarakat Indonesia.
Dalam mencari informasi di jejaring berita dan media sosial.
Sehingga sampai hari ini jumlah tayang.
Apa namanya, jumlah view terhadap video-video perang.
Rusia Ukraina.
Angka yang sangat fantastis, Mbak.
554 juta, ada 90.
Itu telah dibagikan sebanyak
1,6 juta kali di jejaring Facebook Indonesia, di TikTok.
ada sembilan puluh enam artikel berita tentang
Dan kemudian di Instagram mencapai 72.
Juta dan di
Sendiri ada 22.000 akun yang aktif terlibat berbincang-bincang tentang Rusia versus Ukraina.
Nah, khusus Twitter ini, Mbak, artinya jumlah 22 ribu ini lebih besar dibandingkan jumlah orang yang membicarakan pemilu.
Baik, berarti memang tinggi begitu ya perhatian warganet, terutama warganet plus 62 terhadap adanya invasi Rusia ke Ukraina.
Saya kan ke Mas Radityo, tadi sudah dijabarkan dengan lengkap.
Oleh Mas Dudi terkait dengan bagaimana sentimen yang ada dari awal invasi berlangsung hingga akhirnya Zelensky presiden Ukraina ini muncul.
Dan kemudian merubah, bisa kita katakan ya, membuat ada perubahan pandangan, topik yang diperbincangkan, kemudian juga terjadi di sana perubahannya.
Nah, apa sih sebenarnya Mas Radityo yang membuat akhirnya warganet plus 62 atau warganet Indonesia ini merespon seperti itu di media sosial?
Baik, kalau menurut saya ada beberapa faktor ya, Mbak.
Pertama, tentunya paling dasar adalah sebagaimana tadi disampaikan oleh Mas Dudi, justru menunjukkan bahwa pemahaman masyarakat kita soal Ukraina itu masih rendah sebetulnya.
Makanya tadi disebutkan sebelum ada videonya Zelensky itu malah sebetulnya masyarakat Indonesia lebih peduli soal harga emas.
Itu yang pertama ya. Jadi sebenarnya pengalaman masyarakat kita, pengetahuan kita soal kondisi di kawasan, soal Ukraina terutama.
Itu tidak sebagus itu.
Lalu yang kedua, kenapa perubahannya bisa drastis mendukung Rusia ketika Zelensky membawa isu soal NATO dan Amerika Serikat?
Saya sebutkan di artikel saya waktu itu adalah sentimen anti Amerika atau anti Barat ini memang sudah mengakar di masyarakat Indonesia sudah cukup lama.
Dan itu semakin terlihat ketika narasi yang muncul dari media sosial.
Itu justru.
Seakan-akan konflik ini hanya lagi-lagi hanya terkait dua pihak sebetulnya.
Rusia dan Amerika Serikat serta NATO.
Sebetulnya kan konfliknya sangat sangat rumit ya kalau kita mau pahami secara serius akar permasalahannya.
Ini bukan cuma sekadar persoalan NATO, bukan soal sekadar persoalan kedaulatan Rusia atau kedaulatan Ukraina.
Ini ada isu sejarah yang ada di sana juga.
Jadi itu yang paling paling dasar sebetulnya menurut saya ya. Dua.
Dua hal yang paling dasar.
Tentu ada banyak faktor lain yang bisa menyebabkan kenapa pergeserannya juga sangat drastis.
Saya di artikel saya sempat menyebutkan ada figur Putin yang sekarang jadi sering sekali dibandingkan dengan Zelensky.
Putin yang mantan intelijen, sementara Zelensky kemudian gitu.
Lalu seakan-akan kita mengglorifikasi figur seorang Putin yang tegas dan mantan intelijen ini.
Sementara Zelensky yang komedian itu kita buat seakan-akan ya dia sebagai komedian yang tidak bisa memerintah.
Jadi ini juga menarik melihat bagaimana respon ketika tadi ada narasi anti Amerika Serikat, anti NATO, atau paling tidak anti Barat itu bergabung dengan sentimen yang sudah cukup positif tentang Putin menurut saya.
Ada dampak atau ada keterkaitannya tidak, Mas Radityo, terkait dengan tendensi tadi yang disebutkan kenapa kemudian warganet plus 62 atau warganet Indonesia ini seperti mengglorifikasi sosok Putin dibandingkan dengan Zelensky?
Kalau dilihat dari latarnya, latar.
Belakangnya, apakah kemudian ada kaitannya juga dengan kondisi sejarah, kondisi kepemimpinan mungkin di Indonesia atau seperti apa, Mas? Ada tidak ya kira-kira?
Sudah banyak sebetulnya penelitian banyak orang lainnya yang jelas lebih ahli daripada saya bicara soal arti penting narasi-narasi nasionalisme, narasi-narasi populisme, ketegasan pemimpin yang begitu disukai oleh masyarakat Indonesia ya.
saya hanya membaca banyak banyak
Banyak penelitian lain, lalu saya melihat bahwa ini sama sebenarnya dengan yang kita lihat dari Putin gitu, atau dari figur-figur pemimpin-pemimpin kita.
Kita tahu Bung Karno begitu sangat diidolakan gitu ya, karena tegasnya.
Karena tegas, karena berani terhadap Barat.
Menurut saya itu salah satu faktor juga ketika Putin akhirnya dianggap menjadi perwakilan atau menjadi representasi dari narasi-narasi itu.
Narasi-narasi kebutuhan kita akan pemimpin yang tegas, yang bisa berpihak.
Terutama ketika dihadapkan pada kekuatan Barat dan Amerika Serikat.
Oke, saya akan kembali ke Mas Dudi.
Mas Dudi, kita akan fokus lagi bahas tentang bagaimana kemudian polanya warganet Indonesia ini saat membahas invasi Rusia dan Ukraina.
Kalau dari sisi demografis, dari sisi latar belakang pendidikan, dari sisi mungkin lokasi geografis begitu.
Sebarannya seperti apa, Mas?
Apakah mungkin pembicaraan ini terpusat di satu wilayah saja?
Dengan latar belakang pendidikan tertentu.
Atau bagaimana, Mas?
Terutama bagi mereka yang tadi kita baru bahas ya.
Pro akan pemimpin Rusia maupun pemimpin Ukraina?
Oke, baik Mbak. Jadi gini.
Behavior dari netizen Indonesia itu tidak akan pernah lepas dari behavior masyarakat global.
Jadi memang prinsip-prinsip borderless itu terjadi di sini.
Sebagai contoh tadi saya tambahkan kenapa.
Kesukaan masyarakat atau netizen Indonesia terhadap Putin itu meningkat.
Itu Mbak masih ingat kasus George Floyd di Amerika?
Seorang warga kulit hitam yang kemudian meninggal dalam apa namanya pada saat ditangkap oleh seorang polisi kulit putih.
Netizen Indonesia adalah bagian dari masyarakat dunia saat itu nomor 5 terbesar di dunia yang protes keras atas perlakuan tidak adil.
Polisi berkulit putih terhadap warga.

Nah, itu juga mempengaruhi rasa tidak suka masyarakat Amerika terhadap Donald Trump.
Karena saat kejadian itu, Trump itu menjadi fokus perhatian netizen Indonesia.
Di mana petinggi Amerika yang pertama kali merespon kejadian itu justru Obama, bukan Trump yang saat itu menjadi presiden. Gitu. Jadi.
Jadi dengan kata lain, ketidaksukaan terhadap Amerika itu sudah berlangsung lama.
Kemudian pemimpin Amerika berganti ke Biden yang dianggap oleh netizen Indonesia ini sebenarnya lemah.
Sehingga perhatian masyarakat Indonesia itu lebih banyak justru ke Vladimir Putin.
Nah, jadi dengan kata lain ini sesuatu yang sebenarnya hidup di relung-relung batin netizen Indonesia.
Dan uniknya adalah ini didominasi oleh mereka yang berumur antara 25 sampai 34 tahun, Mbak. Itu sebesar 45%.
Jadi dengan kata lain, perang ini memang lebih disukai oleh netizen pria dibandingkan netizen wanita.
Nah, tetapi jangan lupa bahwa FLO mencatat.
Jadi Zelensky ini kerap tampil dengan kondisi yang sedih, dengan kondisi yang mengharap diperhatikan.
Dengan kondisi yang dalam.
Posisi terzolimi begitu ya.
Nah, ini meningkatkan perhatian publik wanita Indonesia terhadap konflik Rusia Ukraina.
Terutama setelah Zelensky tampil dengan baju militer, Mbak.
Bahwa dirinya siap mati membela tanah air.
Nah, itu yang kemudian apa namanya memicu juga apa namanya kesukaan apa namanya netizen wanita Indonesia atau concern mereka terhadap perang Rusia Ukraina.
Mas Dudi, ketika kita membahas bagaimana kemudian respon warganet, kita juga harus membahas yang ramai juga diperbincangkan.
Ini adalah adanya perbincangan warganet tentang standar ganda.
Dengan kemudian membandingkan penanganan dunia atau fokus dunia terhadap invasi Rusia ke Ukraina dengan Israel dan juga Palestina.
Nah, data Everlaw seperti apa menggambarkan kondisi ini?
Perang invasi ke Palestina itu pasti menjadi.
ehm perang invasi ke palestina itu pasti bergantung kepada
Indonesia itu hampir sama jumlahnya dengan.
Apa namanya, dengan perang Rusia lawan Ukraina, Mbak.
Tetapi perbedaannya gini.
Dalam konteks invasi atau kekerasan yang terjadi di Palestina, jumlah pemberitaan di media kita itu tidak seramai keramaian di media sosial.
Tetapi ada perbedaan perlakuan yang cukup signifikan.
Kalau invasi Rusia lawan Ukraina ini media luar biasa perhatiannya.
Tetapi dalam konteks Israel Palestina, jumlah pemberitaan itu bisa dikatakan minim, Mbak.
Mungkin hanya di kisaran 250 berita per hari.
Oke, dan itu kondisi yang terjadi berdasarkan data yang dihimpun oleh Evaluasi.
Saya akan kembali lagi ke Mas Radit.
Mas Radit, ini secara timeline sudah sekitar 3 pekan ya berarti.
Invasi Rusia ke Ukraina dengan segala dinamika yang ada.
Sebenarnya bagaimana sih Mas, apakah nantinya akan tercapai dialog untuk upaya damai?
Kemudian saat ini posisinya seperti apa? Apakah Presiden Putin kemudian akan tetap kukuh, berkukuh untuk bisa merebut Kiev dan juga Ukraina?
Dan posisi NATO seperti apa nih? Apakah kemudian dengan adanya respon-respon yang ditunjukkan oleh Rusia makin menunjukkan bahwa
NATO adalah memiliki satu peran yang juga besar.

apakah kita akan menemukan kembali ke rusia

Oke, yang pertama menurut saya situasinya cukup sulit diprediksi.
Tapi kemungkinan untuk segera melakukan misalnya perundingan damai atau menyelesaikan konfliknya ini.
karena sulit posisinya bagi rusia untuk mundur
putin sebagai pengambil kebijakan di rusia dalam posisi yang juga tidak mungkin tiba tiba mundur

Sebagai pengambil kebijakan di Rusia, dalam posisi yang juga tidak mungkin tiba-tiba.
Mundur tanpa dia memberikan sebuah pernyataan kemenangan bagi warganya.
Jangan lupa bahwa di Rusia sekarang situasinya juga parah.
Secara ekonomi mereka terdesak, masyarakat yang terkena dampaknya.
Secara politik media ditutup habis-habisan oleh pemerintah agar tidak memberitakan apa yang terjadi.
Yang bisa diberitakan hanya versi pemerintah saja.
Dan oleh karenanya kalau dia harus mundur atau menghentikan perang, dia harus bisa membawa kabar baik.
Bahwa dia berhasil mendapatkan sesuatu.
Itu dari sudut pandang Rusia.
Sementara dari sudut pandang Ukraina, ini posisi tentu kita bisa memahami posisi negara yang tiba-tiba diserang.
Sehingga apa yang disampaikan Presiden Zelensky.
Nyaris tidak mungkin dia akan mundur karena dia akan membela mati-matian tanah airnya.
Dengan misalnya pernyataan Dubes Ukraina untuk Indonesia.
Atau dari hasil diskusi saya dengan beberapa teman dari Ukraina yang tinggal di Estonia.
Mereka nyaris tidak mungkin mundur selangkah.

Satu jengkal pun tidak akan dilepas dari Ukraina.
Saya kira kita bisa paham posisinya ya.
Karena namanya negara diserang, dia akan mempertahankan diri habis-habisan.
Jadi karena dua pihak ini sama-sama tidak mungkin tiba-tiba mundur.
Harus ada jalan penyelesaian lain.
Nah, penyelesaian lainnya ini yang sebetulnya sekarang sedang coba diusahakan ya.
Saya kira ada beberapa pihak, kemarin Perdana Menteri Israel.
Sudah beberapa kali berkontak dengan Putin maupun dengan Zelensky.
Begitu juga dengan mantan atau dengan pemimpin NATO.
Turki juga mencoba melakukan sebuah mediasi.
Tapi lagi-lagi karena posisinya adalah dua-dua pihak.
Baik dari Rusia maupun Ukraina nyaris tidak mungkin mundur begitu saja.
Tanpa ada sebuah konsesi baik buat untuk Rusia.
Sementara Ukraina maunya mungkin total gitu ya.
Jadi kembali ke situasi sebelumnya, jelas tidak mungkin.
Dan NATO di sini sebetulnya menjadi pihak yang
Posisi jadi serba salah ya.
Karena dianggap oleh Rusia.
Mulai konflik, apa pun yang di argumen NATO.
Rusia dan Putin menganggap bahwa ini karena NATO.
Sementara NATO tidak mungkin masuk ke Ukraina secara terang-terangan.
Karena dia akan mengeksplorasi konflik.
Yang terjadi sekarang adalah
NATO hanya bisa memperkuat wilayah-wilayah sekitarnya.
Seperti misalnya di Estonia, Latvia, Lithuania, Polandia, Rumania.
Negara-negara yang berbatasan dengan Rusia dan Ukraina.
Dan sebetulnya potensi untuk kalau sampai terjadi apa-apa itu.
Sepertinya bukan dari NATO.
Karena NATO justru akan berusaha.
Tidak ada provokasi sama sekali.
Nah, yang kita khawatirkan sebetulnya sampai mana.
Rusia, Putin terutama.
Mau mengambil alih Kiev.
Seperti yang dia sampaikan di beberapa pidatonya gitu ya.
Mau mengganti rezim dan segala.
Kalau sampai situ targetnya.
Ini jadi semakin sulit diselesaikan.
Kecuali Putin hanya meminta ternyata.
Ukraina Timur misalnya.
Kalau Ukraina Timur,
Saya rasa masih ada peluang untuk diskusi.
Karena berarti akan ada deal atau ada negosiasi.
Bagaimana mengatur wilayah sana dan ada jalan keluar.
Tapi kalau targetnya adalah menjatuhkan pemerintahan,
Ya tentu tidak mungkin mundur masyarakat Ukraina.
Bahkan kalau sampai pemerintahan jatuh,
Kita berhipotesis begitu ya.
Pemerintahan Zelensky jatuh pun.
Ada sekitar 40 jutaan masyarakat Ukraina itu.
Tidak ada yang mau dipimpin oleh pemerintahan boneka dari Rusia.
Ini konfliknya bisa kalau yang.
Kalau yang ke sana.
Baik, pada akhirnya kembali.
Dengan adanya konflik, dengan adanya invasi.
Rakyatlah yang paling terdampak ya Mas ya.
Terkait dengan apa yang terjadi di negara tersebut.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Mas Dudy Rudianto.
Dan juga Mas Radityo Dharma Putra.
Dosen Hubungan Internasional Universitas Airlangga.
Sudah berbincang dengan kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.